Lima chef berkolaborasi menyajikan lima hidangan unik dan menggugah selera, mulai dari makanan pembuka hingga penutup.
Beragam koleksi wine terbaik di dunia juga turut mengiringi acara santap malam spesial ini.
Mereka adalah Chef Marco Medaglia, Chef Reni Nurfaida, dan Chef Hendro Haryanto dari The Trans Luxury Hotel Bandung.

Sibas.
Bahan utama menu ini adalah ikan kakap putih.
Menurut Marco, menu ini sangat cocok dipadupadankan bersama wine. Actually, the wine we will serve it with this.
Chardonnay Grey, that is white. Try to make something fruity, tasty, but not over cover the taste of the wine for make the people enjoy the wine himself. Sementara Chef Alain Stefano mengkreasikan bebek Sidoarjo menjadi sebuah hidangan yang lezat.
Setelah dimasak dengan gula dan garam selama 2 jam, lalu diasap selama 1 jam agar empuk.
Meski terlihat sederhana, tapi menurutnya ada teknik khusus supaya tidak kalah dengan bebek impor.
Jadi sebenarnya makanan ini saya adopt dari makanan-makanan dari Eropa.
Tapi saya ambil semua bahan makanan lokal ya, untuk men-showcasing produk kita, di pairing dengan wine yang.
Hamachi sashimi, crispy sushi rice buatan Chef Hendro Arianto menjadi sajian pembuka.
Dipadukan dengan Classico Sauvignon Blanc.
File ikan sea bass yang lembut diiringi dengan Grey Chardonnay.
Perpaduan rasa gurih asam menyegarkan disempurnakan dengan Classico Cabernet Sauvignon 2018.
Penggemar daging sapi menikmati sajian dari tangan emas Chef Amori Belkhanfar.
Berupa daging sapi yang dimasak perlahan hingga empuk, disajikan dengan truffle infused dauphinoise potato, porcini puree, roasted baby carrots, dan caramelized onion, dipadukan dengan Reserva Pinot Noir.
Eksekutif Pastry Chef The Trans Luxury Hotel, Reni Nurfaida menyiapkan pencuci mulut dari coklat.
Hazelnut bittersweet chocolate yang disajikan dengan.
Sorbet Markisa, diiringi dengan Reserva Carmenere 2017.
Jadi the strength of the culinary expertise yang ada di Bandung dengan the talents yang kita punya di Trans Resort Bali, this is the very first time we combine this talent.
Dan saya yakin sekali dengan we bring this the top most chef of the trans, it's the.
Audience in Bandung will be amazed with the creation yang mereka.

Secara khusus, wine terbaik dari Vina Ventisquero Winery dipilih untuk mengiringi santapan istimewa kreasi para chef.
Meski baru berusia 19 tahun, wine dari perkebunan anggur dari Chile ini sudah memikat penggemar wine dunia.
Ini karena karakteristik winenya yang memikat dan unik sehingga sering menyabet penghargaan dunia.
ini karena karakteristik winenya yang memikat dan unik sehingga sering menyabut penghargaan dunia
Makanan yang dikompos oleh seorang chef punya cita rasa dan punya arah tersendiri.
Demikian juga dengan wine. Wine berdasarkan grapes, berdasarkan area di mana dia tumbuh, berdasarkan iklim pada tahun di mana mereka tumbuh kemudian dipanen buahnya, memiliki karakteristik juga.
nah seninya adalah bagaimana caranya kita memadumadankan mencari pasangan wine yang cocok dengan makanan kita
nah seninya adalah bagaimana caranya kita memadumadankan mencari pasangan wine yang cocok dengan makanan kita

Bagi sebagian orang, makan malam tidak hanya sekedar kegiatan rutin untuk mengisi perut.

Aktivitas kuliner ini mengandung nilai-nilai filosofis.

lebih jauh lagi aktivitas kuliner ini mengandung nilai nilai filosofis
Seperti ini tujuannya adalah untuk menambah wawasan saya sendiri juga ya, baik dari segi wine maupun makanan ya begitu.
Jadi tidak hanya sekedar makan, tapi kita juga tahu apa yang sebaiknya kita minum pada saat kita makan.
Kalau kita makan fish, itu kita pakainya white wine.
Saya juga baru belajar sih di sini sama suhunya Pak Edi Sugiri.
Udara sejuk Kota Kembang di ketinggian lantai 18 membuat santap malam makin istimewa. Zeul Haq, Rizky Rahadian, Bandung.